Beginilah suasana saat seorang remaja wanita tiba-tiba histeris dengan tubuh yang mengejang.
Di kompleks makam Tozilaling di Desa Napo, Kecamatan Balanipa, Polewali Mandar, Rabu siang.
Diduga ia mengalami kesurupan.
Sejumlah warga yang ada di lokasi langsung berupaya memberikan pertolongan.
Beruntung, peristiwa tidak berlangsung lama dan sang remaja dapat disadarkan.
Peristiwa yang sempat mengundang perhatian ini terjadi saat Gubernur Sulawesi Barat.
Ali Baal Masdar dan rombongan tengah berziarah di makam Tozilaling.
Yang diketahui sebagai raja pertama di Mandar.
Sebelum mendatangi makam Raja Tozilaling yang berada di puncak gunung ini,
Gubernur bersama Raja Gowa terlebih dahulu diberi tongkat kayu oleh salah seorang tokoh masyarakat setempat.
Budayawan setempat mengungkapkan pemberian tongkat kayu itu.
Merupakan tradisi bagi setiap anak bangsawan yang ingin berkunjung ke makam leluhurnya sebagai bentuk penghormatan.
Pertama kita Toli Laling ini, setiap anak bangsawan itu harus diberikan tongkat.
Adapun nilai yang di dalam itu adalah bahwa kita mengunjungi mereka berziarah kepada.
Apa namanya, eyangnya misalnya, kalau di Jawa, eyang ya, Eyang Marak Dia ini.
Arayang sebagai suatu simbol bahwa dia yang maha tinggi.
Selain berziarah di makam raja pertama di Tanah Mandar,
Gubernur bersama unsur Forkopimda juga terlebih dahulu melakukan ziarah dan tabur bunga.
Di Taman Makam Pahlawan Korban 40.000 Jiwa di Desa Galung Lombok, Kecamatan Tinambung.
Rangkaian kegiatan gubernur dan rombongan ini merupakan bentuk peringatan Hari Pahlawan 10 November.
Abdi Febriadi, Polewale Mandar, Sulawesi Barat.